Selasa pagi TNI Angkatan Laut resmi memiliki kapal perang terbaru.
Kapal itu adalah KRI Teluk Lada 521 buatan galangan kapal dalam negeri.
KRI Teluk Lada 521 adalah jenis kapal angkut tank yang dibuat di galangan PT Daya Radar Utama di Lampung.
Kapal ini memiliki panjang 117 meter dan mampu mengangkut 10 tank Leopard atau 15 tank amfibi BMP 3F.
Selain itu, kapal ini juga mampu mengangkut lebih dari 400 pasukan.
Pengadaan kapal KRI Teluk Lada sendiri dilakukan sejak 2015 lalu.
Pada Juni 2018, kapal ini diluncurkan ke laut lalu kemudian menjalani serangkaian uji kelayakan berlayar.
Hari ini juga digelar serah terima dan upacara peresmian serta pengukuhan Komandan KRI Teluk Lada 521 di Lampung.
Dan untuk informasi selengkapnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Iwan, bagaimana jalannya upacara pengukuhan Komandan KRI Teluk Lada
521. Para prajurit KRI Teluk Lada 521. Segera, segera. Ayo.
Baik, terima kasih Ratu dan Lady.
Dan baru saja upacara peresmian dan kemudian juga serah terima dari kapal KRI Teluk Naga ini baru saja selesai berlangsung.
Dan baru saja ini dilakukan foto bersama.
Dan boleh saya ceritakan.
Tadi proses serah terima itu pertama dilakukan dari PT Galangan PT Daya Rudar Utama sebagai pembuat kapal.
Diserahkan kepada Kementerian Pertahanan.
Kemudian Kementerian Pertahanan diserahkan kepada Mabes TNI.
Di mana Panglima TNI di sini diwakili oleh Kasum TNI.
Dan kemudian dari Mabes TNI diserahkan kepada Kepala Staf Angkatan Laut.
Dan kemudian dari Kepala Staf Angkatan Laut diserahkan kepada Panglima Koarmada 3.
Karena nantinya kapal ini akan dioperasikan oleh Armada 3 di Papua Sorong.
Dan boleh saya ceritakan sedikit, kapal ini adalah kapal jenis angkut.
Tank di mana tugas utamanya adalah melakukan serangan amfibi atau mendaratkan pasukan di pantai.
Jadi jika kita bisa melihat film seperti Saving Private Ryan.
Di situ kita bisa lihat Tom Hanks melakukan serangan amfibi di pantai.
Dengan menggunakan kapal-kapal seperti ini.
Jadi karena kapal ini juga karena untuk melakukan tugas itu.
Maka kapal ini juga bisa mengangkut tank.
Yaitu sebanyak 10 tank jenis Leopard.
Atau 15 tank yang lebih kecil seperti tank BMP 3F.
Dan juga bisa mengangkut dua buah helikopter dan mengangkut 400 personil.
Namun demikian kapal
Ini juga bisa berguna selain untuk perang.
Kapal ini juga berguna untuk penanggulangan bencana.
Karena kapal ini bisa mendaratkan langsung.
Bisa merapat langsung ke pantai tanpa memerlukan dermaga.
Jika terjadi suatu bencana maka misalnya dermaganya hancur.
Dan kapal-kapal tidak bisa merapat.
Maka kapal-kapal seperti KRI Teluk Lada ini bisa langsung merapat ke pantai.
Dan kemudian menurunkan bantuan-bantuannya.
Dan juga karena kapasitasnya yang besar.
Kapal ini juga bisa mengangkut truk yang berisi bantuan.
Juga personel-personel.
Dan juga bahkan bisa mengangkut helikopter.
Untuk melakukan pengiriman bantuan ke daerah-daerah yang jauh lebih terpencil.
Demikian Ratu dan Lady.
Ya, setelah dilakukan serah terima.
Kemudian apakah sudah ditentukan ke mana kemudian KRI Lada ini akan berlayar begitu?
KRI Teluk Lada ini nantinya akan ditempatkan di Komando Armada 3.
Yang pusatnya ada di Sorong, Papua.
Dan memang Komando Armada 3 sendiri saat ini baru terbentuk 1 tahun.
Dan belum banyak alutsista yang ditempatkan di sana.
Dan ada pun alutsista yang ada di sana itu.
Alutsista yang sudah berada sebelumnya.
Yang sudah ada sebelumnya di Armada 2 dan Armada 1.
Dan kemudian dibawa ke dipisahkan dan diberikan ke Komando Armada 3.
Namun jumlahnya sampai saat ini masih jauh lebih sedikit.
Dan untuk itulah kapal ini kemudian yang akan ditempatkan di Komando Armada 3.
Dan keputusan tersebut cukup strategis.
Karena memang untuk wilayah timur.
Sampai saat ini belum ada kapal-kapal besar seperti ini.
Kapal yang bisa mendaratkan bantuan.
Ataupun bisa melakukan operasi amfibi di wilayah timur.
Jika nantinya terjadi bencana atau terjadi kontingensi.
Atau terjadi ancaman di wilayah timur.
Maka kapal-kapal ini bisa bergerak lebih cepat.
Di daerah wilayah Papua, Ambon, dan sekitarnya.
Ratu dan Lady.
Baik, jadi nantinya kapal ini akan ditaruh begitu di wilayah timur.
Yang juga nantinya akan membantu proses ini ya.
Pengiriman barang ataupun bantuan-bantuan di daerah sana.
Terima kasih, Iwan.